Di berita utama, Saudara, kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda.
Simak, kita lihat yang pertama ada cemburu remaja aniaya temannya. Di Kabupaten Jayapura, Papua, seorang
Remaja menjadi korban persekusi teman-temannya. Dari pemeriksaan polisi, salah satu pelaku
Diduga cemburu dan menuding korban merebut kekasihnya. Seorang remaja menjadi korban.
Persekusi oleh tiga temannya di wilayah Pasar Lama Sentani, Kabupaten Jayapura, Kamis pagi. Akibat
Penganiayaan, korban mengalami pendarahan dan pingsan sehingga langsung dibawa ke rumah sakit.
Dari video amatir tersebut, polisi kemudian menangkap dua pelaku penganiayaan. Sementara satu
Orang lainnya masih dalam pengejaran. Dari pemeriksaan, diketahui salah satu pelaku.
Berinisial PP diduga cemburu dan menuding.
Korban merebut pacarnya. PP cemburu menuduh korban RA ada menjalin hubungan pacaran dengan
Pacar pelaku saudari PP. Untuk barang bukti penyidik amankan yaitu bisa dilihat satu unit.
Handphone merek Samsung Galaxy A24 warna silver milik saksi saudari MM yang digunakan.
Untuk melakukan perekaman video. Dijerat dengan pasal perlindungan anak, kedua pelaku kini ditahan di
Rutan Polres Jayapura. Polisi juga tengah memburu perekam video persekusi. Vindi Rakmeni, Kompas TV.